Pasangan suami istri yang menjadi korban kecelakaan maut.
Di Jalan Alternatif Cibubur, Bekasi.
Yang merupakan anggota TNI Angkatan Laut.
Serta pegawai negeri sipil.
Dimakamkan di pemakaman TNI Angkatan Laut.
Jonggol, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Pada Selasa siang.
Pasangan suami istri ini meninggalkan
Satu orang anak yang saat ini duduk.
Di bangku kuliah semester 8.
Satu korban lainnya, Muhammad Ruslan.
Dimakamkan di atas makam sang ayah.
Di tempat pemakaman umum.
Kemanggisan, Pulau Palmerah, Jakarta Barat.
Pada Selasa malam.
Jenazah korban disolatkan di Masjid.
Tak jauh dari rumah duka.
Pihak keluarga berharap agar pihak
Pertamina bertanggung jawab atas
Musibah yang merenggut nyawa 10 pengendara.
Termasuk Muhammad Ruslan.
Pihak keluarga mengaku.
Sudah melakukan komunikasi dengan pihak Pertamina.
Namun, belum ada.
Pihak Pertamina yang menemui keluarga.
Sementara itu, tim forensik.
Rumah Sakit Polri berhasil mengidentifikasi.
9 jenazah korban.
Kecelakaan maut di Cibubur, Kota Bekasi.
Pada Selasa malam.
Satu jenazah terakhir.
Berusia 74 tahun.
Yang teridentifikasi telah diserahkan.
Ke pihak keluarga.
Jasa Raharja mengaku telah memberikan
Santunan kepada enam ahli waris korban.
Sementara 4 lainnya.
Masih dalam proses.
Polda Metro Jaya pada Selasa.
Menetapkan sopir dan kernet truk Pertamina.
Dalam kecelakaan maut di kawasan.
Transyogi Cibubur, Bekasi.
Dalam kecelakaan maut ini,
Diketahui 10 orang dinyatakan
Tewas setelah tertabrak truk.
Tangki Pertamina yang diduga
Akibat penyebab kejadian ini.
Remblong. Tetapi tentunya.
Pihak daripada Direktorat Lalu Lintas.
Polda Metro Jaya, kemudian.
Juga dibantu dari Korlantas Polri.
Akan melakukan olah TKP.
Yang lebih mendalam.
Dengan menurunkan tim.
Warga Cibubur tuntut lampu merah.
Dari lokasi kejadian,
Warga yang tergabung dalam forum
Warga Cibubur menuntut pemerintah.
Untuk mencabut permanen traffic light.
Atau lampu lalu lintas di Jalan Transyogi.
Yang mengakibatkan 10 orang.
Meninggal dunia dan puluhan orang.
Saya berharap Korlantas Polri.
Mengevaluasi seluruh traffic light.
Di seluruh Indonesia khususnya.
Dan ini juga dipantau.
Jangan dipercayakan kepada.
Polisi Cepek dan Pak Ogah.
Bila dalam waktu

Tidak dipenuhi, warga mengancam.
Akan menduduki lampu lalu lintas.
Yang bermasalah di Jalan Transyogi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.